Satuan Lalu Lintas Polresta Palembang mulai melakukan simulasi buka tutup jalan menjelang Asian Games 2018 Senin pagi.
Rekayasa lalu lintas dilakukan dari Bandara Sultan Mahmud Badarudin II hingga Jakabaring Sport City.
Hari pertama uji coba buka tutup jalan berlangsung lancar.
Simulasi buka tutup jalan berlangsung mulai pukul 7.00 hingga pukul 21.00 atau selama 14 jam.
Saat penutupan dilakukan dari simpang Rumah Sakit Charitas menuju Jakabaring,
Kendaraan diarahkan ke Jalan Rifai, Jalan POM 9, Jalan Angkatan 45, Jalan Demang Lebar Daun,
Jalan Parameswara, Jembatan Musi 2, dan Jalan Layang Keramasan.
Jalur itu menjadi jalan alternatif bagi kendaraan yang akan melintas dari Seberang Ilir ke Seberang Ulu.
Pengemudi yang tidak ingin melalui jalur alternatif karena jaraknya yang jauh.
Bisa memarkirkan kendaraan di kantong parkir dan menggunakan kendaraan umum seperti shuttle bus yang disiapkan pemerintah.
Namun sejauh ini, menurut Kepala Satlantas Polresta Palembang, Kompol Andi Basorahman,
Simulasi buka tutup jalan berjalan lancar.
Hasil dari rekayasa ini bahwa setelah kita melaksanakan rekayasa,
Ini kita lihat bahwa di ruas jalan ini alhamdulillah lancar.
Jadi volume kendaraan ini bisa kita pecah.
Yang tadinya terfokus di Jembatan Ampera.
Ini menjadi dua fokus.
Jadi satu di jembatan Musi 2 dan juga di jembatan Ampera.
Sehingga kepadatan di atas jembatan Ampera ini dapat terhindarkan.
Menurut Andi, buka tutup jalan yang dilakukan fleksibel.
Bila lalu lintas mulai macet di Jembatan Ampera karena ada iring-iringan atlet atau ofisial.
Jalan dari simpang Rumah Sakit Charitas akan ditutup.
Rekayasa lalu lintas juga tidak dikenakan kepada pegawai dari instansi pemerintah dan swasta.
Mereka boleh melintas dengan menunjukkan tanda pengenal.